Presiden Joko Widodo meresmikan Rumah Sakit Jenderal TNI LB Murdani di Distrik Margamulya, Kabupaten Merauke.
Jokowi menyebut rumah sakit ini dibangun untuk mendukung pelaksanaan Pekan Olahraga Nasional PON ke-20 Papua.
Dan dapat dimanfaatkan untuk melayani masyarakat pasca PON.
Dalam peresmian rumah sakit, Jokowi menyebut rumah sakit ini memiliki fasilitas lengkap.
Mulai dari ruang inap isolasi, karantina, laboratorium, IGD hingga farmasi.
Jokowi menambahkan, saat ini masyarakat membutuhkan pelayanan kesehatan yang cepat dan mudah.
Serta terjangkau, terutama di daerah yang sulit dijangkau.
Di masa pandemi seperti sekarang ini, fasilitas kesehatan di semua negara sangat dibutuhkan.
Terutama utamanya di daerah-daerah yang sulit terjangkau, agar masyarakat terlayani ketika menghadapi masalah kesehatan.
Saya berpesan agar rumah sakit ini.
Dimanfaatkan sebaik-baiknya untuk melayani seluruh masyarakat dengan pelayanan yang cepat dan nyaman.